Kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Jika sebelumnya kita sudah berdialog dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tadi Anies mengatakan bahwa saat ini penanganan dan juga kebijakan-kebijakan.
Dari hulu ke hilir ini sudah terkoordinasi dengan baik.
Bahwa kemudian ada beberapa titik atau lokasi yang terendam banjir.
Dan menjadi permasalahan klasik memang diakui.
Tapi tidak semua lokasi di Jakarta kata Anies tadi yang terendam oleh banjir.
Dan penanganan terhadap pengungsi juga saat ini juga tadi kita pantau dari lokasi.
Juga sudah berjalan cukup baik.
Dan untuk bisa lebih berimbang begitu.
Dan kita juga pengen mendengarkan perspektif dari narasumber.
Sumber saya sudah hadir malam hari ini.
Mas Yoga, terima kasih.
Hadir malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Saya mungkin ke Mas Yoga dulu ya.
Tadi sempat mendengarkan ya.
Tadi Anies Baswedan tadi mengatakan bahwa kemudian persoalan di hulu ini nggak pernah tuntas begitu, Mas Yoga.
Apa iya seperti itu? Atau
Atau apa kemudian sehingga nggak tuntas-tuntas nih, di hilir pun juga sepertinya kita tidak melihat ada.
Sebuah kemajuan begitu.
Yang pertama yang perlu kita garis bawahi bahwa ini kan lebih terkait persoalan dari hulu ke hilir.
Kuncinya ada di tata ruang sebenarnya.
Bagaimana tata ruang di kawasan hulu ini sudah berubah jauh yang tadinya merupakan daerah konservasi.
Daerah resapan air yang sekarang sudah berubah fungsi menjadi berbagai macam kegiatan.
Nah, otomatis kan daya serapnya menjadi berkurang sehingga begitu hujan lebat kayak kemarin ini kan.
Banyak air yang mengalir ke hilir sebenarnya.
Jadi satu masalah tata ruang.
Kemudian yang kedua yang juga menjadi masalah utama sejak dulu yaitu koordinasi antara pemerintah daerah.
Karena kita bicara ini lintas pemerintah daerah dan tidak mudah ternyata untuk mengkoordinasikan dalam bentuk di lapangan ya.
Ketidakmudahnya kenapa Mas Yoga?
Contoh umpamanya soal perizinan gitu.
Soal perizinan pada saat kita tahu bahwa daerah puncak ini merupakan daerah resapan air.
Berarti Kabupaten Bogor dalam hal ini tidak boleh memberikan izin penggunaan fungsi.
Untuk daerah resapan air.
Padahal kita tahu di situ berdiri villa, properti dan sebagainya.
Yang jelas-jelas berarti kan terjadi pelanggaran tata ruang.
Tapi kan persoalan ini kan ada di pihak Kabupaten Bogor. Gitu.
Kalau Kabupaten Bogor sepakat bahwa ini bagian dari hulu sampai dengan hilir sebagai daerah resapan air.
Tentu izin tidak akan diberikan.
Jadi ini bagaimana koordinasi antara pemerintah DKI, pemerintah Kabupaten Bogor belum terjalin dengan baik.
Itu yang pertama.
Statement di media kita ada yang saling menyalahkan.
Bogor nggak mau disalahkan.
Sementara dari Jakarta juga masih melihat bahwa.
Penyebabnya dari langsung.
Begitu. Padahal bukan mencari salah benarnya ya.
Tapi pada akhirnya koordinasi kan harus dilakukan dari hulu sampai dengan hilir.
Nah, ketiga yang perlu saya soroti yaitu dalam konteks DKI ya.
Seharusnya yang kita lakukan adalah fokus apa yang sudah dilakukan oleh Pemprov DKI dalam 2 tahun terakhir ini.
Dalam hal mengantisipasi banjir.
Nah, hari ini yang terjadi di banjir Jakarta ya.
Sebenarnya tipikal dari empat tipe banjir yang selama ini terjadi di Jakarta.
Yang pertama, ini yang kita kenal namanya banjir kiriman.
Itu di mana daerah Puncak Bogor dan sebagainya hujan lebat.
Posisi di Jakarta justru hujan gerimis bahkan tidak.
patokannya bendung katulampan ya

nah ini disebut namanya banjir kiriman dan itu selalu terjadi di pemukiman pemukiman yang berada di jakarta

Ini yang disebut namanya banjir kiriman dan itu selalu terjadi di pemukiman-pemukiman yang berada.
Di sekitar bantaran kali.
Ini yang sedang terjadi sebenarnya di kita.
Nah, kedua yang perlu diinformasikan, kenapa daerah lain tidak banjir?
Daerah wilayah Jakarta ini.
Nah, karena tipe yang kedua yaitu namanya banjir lokal.
Di mana harusnya dalam kondisi seperti ini Jakarta.
Wilayah seluruh wilayah Jakarta hujan deras, tapi puncak nggak hujan.
Ini lebih karena faktor biasanya saluran drainase.
Ini yang terjadi sebenarnya tahun lalu.
Bogor tidak hujan lebat, tapi Jakarta hujan lebat, tapi banyak daerah-daerah yang tergenang.
Karena saluran air kurang bagus.
Sehingga banjir lokal.
Yang ketiga, ini namanya banjir rob.
Yaitu daerah pantai utara, di mana pada saat setiap bulan purnama.
Permukaan air laut naik kemudian mengenangi permukaan wilayah pantai utara.
Nah, tipe keempat ini yang sebenarnya yang perlu kita waspadai.
Yaitu bagaimana pada saat bersamaan Puncak Bogor hujan deras, Jakarta hujan deras.
Bahkan pantai utaranya terjadi rob.
Nah, ini yang terjadi tipe yang keempat, yaitu banjir besar yang kita kenal.
Orang sering menyebutnya menjadi Lima tahunan.
Tahunan. Ya, oke.
Ini yang perlu dijelaskan.
Jadi yang terjadi hari ini sebenarnya baru satu tipe.
Yaitu banjir kiriman yang kita kenal.
Itulah kenapa daerah-daerah lain tidak banjir.
Nah, lalu apa yang harus dilakukan?
Tentu dengan melihat tipe yang berbeda, penanganannya juga harus berbeda.
Tidak mungkin disamakan gitu kan.
Kalau banjir yang pertama ini.
Kalau kita melihat secara keseluruhan, ini kan sudah ada aturannya ya.
Baik itu di Permen PU nomor 28 tahun 2018.
dan juga yang terbaru dari pergub tiga puluh satu tahun dua ribu sembilan belas
Yang tadi ditanyakan Mas Ferdi kan.
Intinya adalah penataan bantaran kali 13 sungai di Jakarta.
Mau tidak mau harus dilebarkan untuk meningkatkan kapasitas dari daya tampung sungai.
Sungai di Jakarta rata-rata lebarnya sekarang itu hanya sekitar 15 sampai 20 meter maksimal ya.
Sementara dulu itu sampai dengan 35 bahkan untuk Ciliwung mencapai 50 meter.
Inilah yang kemudian harusnya dilakukan pelebaran.
Yang tentu konsekuensinya.
Merelokasi pemukiman warga.
Karena kan ini harus dilebarkan gitu.
Kita nanti coba lebih jauh soal solusinya ini.
Tapi saya ke Mas Gembong dulu.
Tadi kan ada masalah koordinasi yang dibilang oleh Mas Yoga begitu.
Tapi kemudian juga tentu pemerintah provinsi punya kebijakan kebijakan yang harus ada komunikasi juga dengan DPRD.
Sejauh ini bagaimana, Mas Gembong?
Memang yang menjadi persoalan kita adalah konsep.
Penanganan banjir itu sampai hari ini belum dipaparkan oleh Pak Anies secara gamblang.
Sehingga konsep-konsep penanganan banjir itu sehingga tidak jelas.
Tidak jelas maksudnya?
Konsep naturalisasi yang digadang gadang oleh Pak Anies itu penterjemahan di lapangan belum clear.
Yang kedua, konsep koordinasi antara pemerintah daerah dengan pemerintah pusat.
Karena kali 13 aliran sungai itu.
Menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Maka di sini perlu ada sinkronisasi dan koordinasi dengan pemerintah pusat.
Ini yang termasuk pembebasan lahan yang nggak usai?
Sehingga ketika ini dilakukan dengan baik oleh Pak Gubernur.
Lakukan koordinasi dan komunikasi dengan pemerintah pusat.
Konsep ini yang sampai hari ini belum clear.
Sehingga 2 tahun yang lalu di bantaran kali itu sudah dilakukan mapping oleh pemerintah daerah.
Tinggal melakukan pembebasan, sampai dengan hari ini belum.
Makanya ini saya katakan ketika kemarin pembahasan APBD saya.

Saya sampaikan sampai ini menyandra warga DKI Jakarta di bantaran sungai.
Tanahnya sudah diukur, tinggal dibayar 2 tahun nggak dilakukan pembayaran.
Konsepnya yang berubah.
Kalau dulu kan konsep normalisasi.
Artinya ada pelebaran tadi sampaikan Pak Yoga tadi.
Dan tidak menutup kemungkinan bahkan akan ada penggusuran begitu.
Di situlah yang bedanya dengan Pak Anies.
Dengan normalisasi.
Konsepnya Pak Anies adalah tidak ada relokasi atau tidak ada penggusuran.
Tapi tadi kita melihat bahwa warga yang tadi di pengungsian mau mau saja direlokasi.
Justru kesadaran warga masyarakatnya seperti itu harus kita apresiasi.
Maka tinggal tangan kita, artinya Pemda dengan segala kewenangan.
Ayo bersama-sama dengan seluruh komponen yang ada merumuskan ini.
Sehingga pemerintah pusat segera hadir.
Tahun pemerintah pusat menganggarkan untuk normalisasi kali tidak terserap anggarannya.

2019 dari pemerintah pusat tidak menganggarkan lagi.
Ditarik ke APBN lagi.
Kita akan lebih jauh bagaimana kemudian juga tadi Pak Anies mengatakan bahwa ada kebijakan baru yang juga ditolak oleh DPRD.
Kita akan tanya nanti ke Mas Gembong dan juga Mas Yoga nanti sebenarnya naturalisasi dan normalisasi ini bagaimana sih bedanya gitu.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kalau tadi Mas Gembong mengatakan bahwa kemudian ada yang tidak sinkron begitu ya.
Antara kebijakan Pemprov DKI dengan apa yang juga kemudian dikoordinasikan dengan DPRD dan pemerintah pusat begitu.
Nah, saya ke Mas Yoga terlebih dahulu.
Tadi kan kita juga membahas kalau selama ini kan kita dibuai dengan.
Ee.
Apa namanya, sungai sudah dibetonisasi begitu, sudah ada pompa, sistem pompa kalau saat tergenang.
Tapi kemudian kan itu kita lihat bukan menjadi solusi yang menyeluruh begitu.
Ada naturalisasi dan normalisasi yang kemudian mengemuka. Ini bagaimana sebenarnya penjelasannya, Mas Yoga?
Jadi gini, kalau kita bicara Jakarta dalam konteks mengurangi banjir ya.
Prinsip dasarnya kan sekarang yang harus dikembangkan yaitu bagaimana menampung.
Air hujan sebanyak-banyaknya agar dapat diresapkan sebesar-besarnya ke dalam tanah.
Itu yang dikenal dalam konteks tata kota disebut namanya ekohidrologi.
Nah, dengan demikian maka yang dikembangkan adalah seluruh air hujan yang jatuh mulai dari hulu sampai dengan hilir.
Dialirkannya adalah ke badan-badan air yang berupa situ, danau, embung, waduk.
Nah, di Jabodetabek kita memiliki sekitar 178 situ danau embung waduk sebenarnya.
Tapi yang kita harus perhatikan bahwa jangan lupa situ Danau Embung Waduk di Jabodetabek ini.
Sebenarnya mengalami penurunan.
Kalau tahun 2009 itu kita masih mencatat lebih kurang 210.
Sekarang tinggal 178, itu banyak situ dan embung waduknya berubah menjadi pemukiman.
Nah, ini sebenarnya salah satu juga dampak banjir gitu.
Jadi artinya kalau memang pemerintah mau bangun waduk Sukamahi dan Ciawi.
Tolong dong yang 178 situ danau waduk juga diselamatkan. Gitu.
Karena di lapangan juga kita temukan banyak situ danau embung waduk ini mulai diuruk, dijadikan perumahan.
Nah, kan nggak lucu sementara ini mau dibangun baru, sementara yang sudah ada pun tidak terlindungi dengan baik.
Ya, artinya tidak ada akan menghasilkan solusi juga.
Betul, di Jakarta sendiri kita mencatat ada 109 situ danau embung waduk.
Nah, daripada kita memikirkan waduk yang ada di Sukamahi sama Ciawi yang merupakan wilayah yang Kabupaten Bogor,
Maka 109 ini harusnya dioptimalkan dulu.
Dikeruk, kemudian diperlebar dan ditata seperti yang sudah diawali di Taman Waduk Pluit sebenarnya.
Nah, tapi kan sampai dengan sekarang.
Dari 109 ini yang baru ditata itu kan baru Taman Waduk Pluit, Taman Waduk Riario.
Kemudian program ini kan berhenti, revitalisasi situ dan waduk.
Nah ini kan harusnya dikejar, mungkin nggak dalam satu tahun itu 10 waduk umpamanya.
Dengan demikian setiap tahun ada 10 kali 5 berarti kan paling enggak 50.
Berarti selama 5 tahun ada 50 situ Danau Waduk yang direvitalisasi.
Dari 100 kan udah lumayan gitu. Jadi hitungannya jelas.
Kemudian untuk sungai ini, Mas.
Sebenarnya sejak tahun 2007 sudah ada kesepakatan antara pemerintah DKI, pemerintah pusat dan milik Kementerian PUPR ya.
Kemudian dengan Bank Dunia, yaitu untuk menata empat sungai utama.
Yaitu Ciliwung, Pesanggaran, Angke, dan Sunter.
Nah, tugasnya begini.
Pemda DKI bertugas melebarkan sungai, artinya dia merelokasi warga.
Kemudian teknis pembangunannya di kiri kanan bantaran kali diserahkan kepada BWSCC.
Kemudian Bank Dunia membantu.
Teknis pembiayaan.
Nah, ini sebenarnya sudah berlangsung.
Alurnya ya.
Alurnya jelas, bahkan sudah sampai dengan tahun 2017.
Dari progres yang ada ini Kali Ciliwung, Pesanggeran, Angke, dan Sunter.
Nah, tetapi karena ganti pimpinan dan ganti kebijakan.
Tahun terakhir ini tidak bisa dilakukan lagi atau diteruskan.
Pembebasan lahan dan programnya.
Nah, yang perlu kita jelaskan apa sih perbedaan mendasar antara normalisasi dan naturalisasi sebenarnya.
Nah, prinsip dasar normalisasi ini kan sebenarnya tujuannya adalah mengembalikan bentuk sungai ke bentuk yang bentuk awal.
Dan fungsinya ya.
Fungsinya itu yang dikatakan dalam tanda petik tadi normal.
Nah, cuman pada waktu penyelesaiannya di bantaran kali karena keterbatasan lahan.
Inilah kemudian dipasang seat pill.
Sehingga yang tercermin di masyarakat itu normalisasi dalam tanda petik sama dengan beton.

Inilah yang kemudian menjadi pemicu kalau begitu caranya kita gagas konsep baru.
Nah, naturalisasi yang disampaikan ini kalau kita bicara studi kasus sungai-sungai di luar ya.
Sebenarnya penyelesaiannya lebih kepada bantaran kali yang kemudian dihijaukan.
Jadi penyelesaiannya lebih kepada bentuknya landai, kemudian dipasangi rumput, pohon.
Dan kemudian dia menjadi ruang terbuka hijau untuk sungai.
Itulah yang kemudian dilakukan naturalisasi.
Nah, maksudnya begitu ya?
Nah, di beberapa kota yang kita kunjungi.
Sebenarnya konsep antara normalisasi dan naturalisasi itu bisa digabungkan.
Jadi contohnya gini.
Harusnya dari Sungai Ciliwung kasusnya.
Dari hulu sampai dengan hilir itu sudah bisa dipetakan daerah mana yang masih bisa dinaturalisasi.
Karena dia butuh lahan yang cukup lebar.
Daerah mana yang bisa dipadukan antara normalisasi dan naturalisasi.
Dan daerah mana yang tanda petik terpaksa karena lahannya sangat sempit terbatas.
Hanya cukup untuk pelebaran.

Selesaikan dengan normalisasi.
Jadi ini yang harusnya dijelaskan ke masyarakat.
Nah, ini menurut saya pil pahit yang harus disampaikan kepada masyarakat gitu.
Jadi apa pun konsep yang dilakukan.
Sungai harus dilebarkan.
Dengan risiko berarti harus ada relokasi warga.
Ke tempat terdekat, kan itu yang harus disampaikan.
Tapi kan kita melihat tidak ada ini, Mas Gembong.
Maksudnya tidak ada kejadian begitu.
Kalau normalisasi artinya menggusur warga atau.
Relokasi warga yang ada di sepanjang aliran itu.
Bagaimana kemudian ini mengkomunikasikan ini?
Sehingga tidak jalan juga.
Apa ada yang menyandra begitu atau apa?
Ini kan soal konsepnya Pemprov.
Terhadap penanganan banjir.
Bahwa Pak Anies punya program namanya naturalisasi.
Kenapa naturalisasi sih?
Kenapa tidak dilanjutkan normalisasi?
Karena Pak Anies tidak mau ada penggusuran.
Sebagaimana dijanjikan ketika kampanye.
Cuman persoalan di sini ingin saya.

Jangan karena janji kampanye.
Kemudian mengorbankan rakyat secara umum.
Ini saya kira nggak baik juga.
Ini kita coba kita kemas yang baik.
Bagaimana menangani banjir secara menyeluruh. Oke.
Tapi tadi Pak Anies juga bilang.
Bahwa DPRD juga banyak yang menolak.
Begitu wawasan apa gagasan gagasan untuk.
Penanganan banjir ini.
Anggaran kita luar.
Bisa puasa melimpah.
Tahun kemarin saya.
Kita punya silva 13,7 triliun.
Anggaran yang tidak terpakai 13.
Bahwa Pemprov penanganan terhadap banjir.
Memang tidak konsisten.
Nah, ini yang harus kita jaga. Itu yang pertama.
Ini jangan karena Pak Anies malu dengan konsep sebelumnya.
Kemudian menafikan program program yang sudah berjalan baik.
Apa yang selama ini dijalankan oleh Ahok adalah.
Tadi katakan normalisasi tadi.
Pak Yoga sampaikan.
Konotasinya adalah betonisasi.
Ini kan persoalan itu.
Sehingga beliau tidak mau melanjutkan itu.
Ketika program yang sudah dirasakan oleh masyarakat baik.
Kenapa sih tidak dilanjutkan?
Kalau katakan di sana sini ada kurang.
Ayo kita duduk bersama.
Kita benahi bersama-sama.
Yang baik kita tingkatkan.
Itu baru namanya pemimpin.
Kan seperti itu.
Saya juga tergelitik kemudian mengetahui.
Persoalan banjir ini.
Kalau konsep naturalisasi itu dilakukan.
Juga akan berdampak terhadap banjir yang.
Ya, makanya tadi yang perlu kita bangun mindsetnya.
Adalah bagaimana air hujan tadi.
kemudian dapat diresapkan sebesar besaran di dalam tanah
Kan prinsip dasarnya itu.
Itu berarti kita membutuhkan banyak sekali badan-badan air.
Dan daerah resapan air yang berupa ruang terbuka.

untuk menghentaskan jakarta dari banjir
nah ini juga dibuat oleh pemerintah gitu
Contoh yang tadi saya katakan.
Jadi mau nggak mau.
Penggusuran atau relokasi tetap harus dijalankan?
Kalau kita mau.
Bahwa ini pil pahit untuk mengentaskan Jakarta dari banjir gitu.
Nah, siapa pun gubernurnya ya.
Kalau yang tadi kita ceritakan konsepnya.
Penataan bantaran sungai.
Itu kan prinsip dasarnya harus dilebarkan.
Agar kapasitas daya tampungnya.
Itu memadai seperti bentuk yang awal sebenarnya.
Kan tujuannya itu. Nah.
Dengan lebarnya hanya 10, 15, bahkan maksimal tidak sampai 20 meter.
Padahal bentuk idealnya 35 bahkan sampai 50 meter kan harus dilebarkan gitu.
Siapa pun gubernurnya gitu.
Nah, inilah yang kemudian harusnya dijelaskan kepada masyarakat.
Nah, dari sungai ini nanti kita akan tampung.
Umpamanya ke 109 situ dan embung waduk yang di Jakarta.
Kita nggak bicara di luar DKI gitu ya.
Itu kan 109 situ dan embung waduk jumlah yang harusnya masih cukup ya.
Kalau untuk menampung gitu.
Apalagi kalau ditata seperti Taman Waduk Pluit, Taman Waduk Riario.
kan kita udah lihat gitu ya
Contohnya sebenarnya ini kan yang harusnya dilakukan.
Dan 109 menurut saya nggak mungkin dalam waktu 5 tahun selesai gitu ya.
Tapi kita punya target, bisa nggak 10 situ dan waduk satu tahun gitu.
Kemudian sungai, dari 13 sungai kan sudah diprogramkan 4 sungai gitu.
Kenapa kok ini nggak dituntaskan gitu ya.
Silahkan duduk bersama yang tadi saya katakan.
Dan mana yang bisa dipadu padakan.
Contoh sudah banyak.
Tinggal kita mau nggak itu menerapkan. Gitu aja.
Mas Gembong, kalau kemudian tidak ada konsep yang jelas begitu.
Tapi kalau apa namanya berdebat di ranah itu saja.
Solusi lain juga ditawarkan.
Seberapa siap nanti DPRD untuk menampung kebijakan itu?
Dengan anggaran, dengan kesiapan DPRD untuk mengakomodir begitu.
Prinsip dasar DPRD itu ketika ini konsep untuk pengentasan persoalan Jakarta.
Pasti akan disetujui.
Nggak mungkin akan dihambat.
Berarti nggak benar ya berarti yang tadi.
Soal penanganan banjir ketika.
Enggak ada. Ketika konsepnya jelas.
Maka tidak ada alasan bagi DPR untuk menolak anggaran itu.
Nggak ada yang duitnya banyak.
Oke, yang jelas itu seharusnya seperti apa sih idealnya?
Kita ini kan sedang.
Tadi saya katakan warga kita disandra oleh Pemprov DKI Jakarta.
2 tahun tanahnya sudah diukur oleh Pemda DKI Jakarta, tinggal dibayar, rumahnya bocor.
Mau dibetulin takut kalau nanti digusur.
Nggak dibetulin mereka hidup dalam kebocoran.
Saya sampaikan kita pembahasan APBD.
Maka yang seperti ayo kita selesaikan.
Anggarannya ajukan, baru kita setuju.
Lah itu nanti konsepnya berikutnya apa?
Ayo kita duduk bareng-bareng.
Itulah yang ingin kita sampaikan.
Itu yang saya katakan, ketika konsepnya jelas, nggak ada DPR yang akan menolak.
Tapi kan jelas Pak Anies tadi bilang ada waduk.
Ada jaring untuk sampah-sampah yang datang sebanyak itu dari hulu ke hilir begitu.
Itu kan seharusnya itu kebijakan.
Ketika kita penanganan tadi disampaikan oleh Pak Anies di berita sebelumnya tadi.
Penanganan sampah yang ada di bantaran kali itu yang sekarang terbawa oleh arus air.
Sebetulnya selama ini cukup dengan tenaga tenaga yang ada di Pemprov DKI Jakarta.
Jadi tidak perlu ada alat yang untuk menanggul itu.
Tetapi tenaga kita kita maksimalkan untuk bisa membersihkan aliran sungai itu selama ini berjalan baik.
Kalau PPSU.
Tenaga-tenaga kita banyak.
PHL PHL kita kita gerakkan untuk membersihkan.
dan itu sampai sekarang masih bekerja
Cuman kan akhir akhir ini mulai mengendor.
Ya itulah ketika konsepnya itu kurang matang.
Konsepnya tidak jelas, maka pekerjaannya pun akan mengendor.
Kan gitu loh.
Beda dengan dulu. Misalkan contoh pintu air Manggarai.
Dulu ini kapan, Pak?
Zaman pemerintahan sebelumnya.
Pak Ahok begitu ya.
Ada sampah yang begitu luar biasa.
Hari ini kita saksikan bersama sama. Kenapa itu terjadi?
Tenaganya juga menurun kinerjanya.
Nah, yang itu kita dorong supaya kinerja tetap.
Ini sebenarnya yang paling mudah kita mengevaluasi kembali tata ruang.
Mas Yoga, kita tahan di situ. Bagaimana kemudian evaluasi tata ruang ini juga membawa pengaruh besar untuk bisa menangani.
Apa namanya banjir ini, dan juga ke Mas Gembong nanti kita akan tanya.
Kita break dulu, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, tadi kita sebelum break sudah ngobrol soal bagaimana kemudian persoalan persoalan tadi belum juga mendapatkan solusi.
Tadi Mas Yoga juga bilang bahwa ada yang salah dengan tata ruang.
Ini di mananya, Mas?
Poin mana yang?
Jadi gini, kalau kita bicara soal masalah banjir di Jakarta.
Kita kan tidak akan bisa menyelesaikan sepotong-sepotong gitu.
Kita harus melihat secara keseluruhan, kemudian kita harus melakukan apa.
Gitu. Nah.
Dalam kasus banjir seperti sekarang ini, kita akan melihat bahwa seluruh pemukiman, terutama yang terdampak banjir,
Ini berada di sekitar sungai dan bantaran sungai yang secara tata ruang merupakan daerah resapan air.
Artinya daerah pengaman sungai, daerah tempat karena dia berupa cekungan, dia merupakan daerah resapan air.
Jadi apa pun yang dilakukan di situ, mau dikasih pompa, mau diperbaiki kawasannya tidak akan pernah selesai.
Kawasan permukiman itu bebas dari banjir. Karena secara alami pun gitu kondisi ini sebenarnya tempat parkir air.
Nah, tentu penyelesaiannya mau tidak mau kita harus tadi kalau sungai kita harus merelokasi warga dari pemukiman bantaran sungai.
Kebetulan juga tadi warga juga ada yang sudah bersedia. Ini sebenarnya momentum untuk menata gitu.
Jadi jangan terjebak gara-gara konsep naturalisasi, normalisasi, ini tidak dilakukan gitu.
Satu itu. Kemudian yang kedua, pemerintah juga harus berani tidak memberikan izin kepada seluruh siapa pun ya.
Yang membangun di daerah yang merupakan daerah resapan air peruntukannya gitu. Entah itu mau.
Pengembang besar sampai dengan ke masyarakat, pemerintah harus tegas.
Daerah dasar tidak boleh untuk pembangunan. Nah, ini kan perlu ketegasan juga gitu.
Nah, oleh karena itu salah satu yang harus dilakukan yaitu menegakkan kembali aturan rencana tata ruang kota yang sudah ada.
Nah, ini yang PR besar yang menurut saya harus segera dilakukan. Kenapa?
Kalau tidak nanti begitu ini sebentar lagi musim hujannya selesai, persoalan banjir juga ikut akan selesai dianggapnya ya dalam tanda petik.
Mas Gembong kan kalau DPRD kan sebenarnya memang harusnya.
Apa ya, menampung, bukan hanya menampung ya, artinya juga memberikan dorongan begitu terhadap pemerintah gitu bahwa.
Ini warga Jakarta nih udah nggak bisa lagi nih kayaknya menerima kondisi seperti ini gitu, harus direlokasi.
Polanya akan terbaca setiap musim hujan tiba. Bagaimana kemudian ini langkah-langkahnya?
Ya itu tadi, konsep ini kan harus menyeluruh sebagaimana sampaikan Pak Yoga tadi.
Ketika kita bicara penanganan bantaran kali sungai, yang pertama harus kita lakukan pemetaan dulu pertama.
Pemetaan. Saya kira peta tentang aliran sungai sudah ada di Pemprov DKI Jakarta. Tinggal actionnya sekarang. Apa yang harus dilakukan oleh Pemprov?
Seberapa sering sih ngobrol sama Pemprov atau
Rapat kerja sudah biasa kita lakukan. Kita dorong supaya ada konsep penanganan secara menyeluruh.
Artinya tidak direspon.
Yang sudah jalan ini perlu kita lanjutkan.
Kalau kita membenahi aliran sungai nggak bisa sepotong-sepotong.
Kan gitu loh.
Sekarang misalnya Kali Pesanggaran sudah sampai titik mana?
Kenapa di stop?
Karena tidak ada konsep berikutnya.
Nah ini yang nggak boleh seperti ini.
Tadi disampaikan oleh Pak Yoga, siapa pun pemimpinnya ya harus terus ngikutin ini.
Karena kali ini nggak bisa sepotong-sepotong kan gitu.
Nah, kalau itu bisa dilakukan dengan kesadaran kita, insya Allah apa yang menjadi persoalan warga masyarakat bisa kita entaskan bersama saja dengan konsep yang ada.
gitu lah mas
Berarti memang konsep ini yang dituntut banget gitu ya oleh DPRD supaya ini juga ada solusi.
Iya, ketika kita menyetujui anggarannya sehingga kita jelas gitu loh. Kita menyetujui anggaran.
Soal anggaran di Pemprov DKI Jakarta.
1,5 tahun tidak ada konsep ke DPRD tentang penanganan?
Alami, yang dikerjakan sekarang ini alami saja.
Artinya alami itu ya penanganan yang besar tidak ada. Selama 2 tahun kan tidak ada gebrakan yang besar terhadap konsep penanganan banjir.

Gitu loh. Jadi yang selama ini dilakukan adalah yang bersifat rutinitas.
Lah yang kita dorong adalah bagaimana Pemprov segera membuat rumusan bagaimana secara konsep menyeluruh untuk penanganan banjir ini. Oke.
Kalau memang Mas Yoko, kalau memang konsepnya ini nggak masuk juga ke DPRD, artinya masyarakat akan tetap melakukan rutinitas begitu ya, banjir, mengungsi, dikasih bantuan.
Banjir mengungsi dikasih bantuan, begitu terus.
Itu yang sudah lama terjadi dan akan terjadi kalau tidak ada upaya penanganan banjir secara signifikan.
Sedikit kasih kita, Mas Yoga, apa yang bisa membuat kita masih optimis begitu bahwa kemudian jangan pola-pola ini lagi yang terjadi begitu, apa?
Ya sebenarnya sederhana ya, paling tidak saya ada 5 langkah yang dilakukan tapi harus secara paralel bersama-sama.
Nggak bisa dipotong-potong separuh. Yang pertama tadi penataan bantaran sungai ya. Itu mau normalisasi atau naturalisasi itu menurut saya malah.
Dua, yang penting tuh sungai dibenerin dulu.
Dibenahi dulu ya dengan pelebaran dan sebagainya.
karena persoalannya di situ ya
Apa pun namanya. Masyarakat sebenarnya kan tidak mempermasalahkan namanya.
Sungai itu tolong dibenahi, gitu, ditata. Itu nomor satu. Kedua, revitalisasi situ dan embung waduk tadi yang ada 109 itu kan bukan sedikit gitu.
Nah, ini harus ada penjelasan, ya dikeruk, dilebarkan dalam jangka waktu berapa tahun akan selesai. Orang bisa melihat dampak banjirnya berkurang atau tidak, gitu kan.
Dari sungai dari 13, bisa nggak yang 4 sungai ini selesai sampai dengan tahun 2022 umpamanya.
Sehingga ada sisa sungai berikutnya yang bisa dibenahi gitu. Ukurannya kan enak itu.

Yang kelima tentu adalah perlibatan masyarakat dalam hal penanggulangan banjir ini.
Mas Gembong, terakhir, kalau semua konsep tadi yang ditawarkan, kalau kemudian itu dibawa ke DPRD, seberapa siap dan seberapa komit DPRD nanti akan menggolkan begitu?
Saya yakin, bahkan aku yakin konsep tadi yang baik untuk penanganan banjir pasti DPRD akan mengikuti itu.
aku yakin karena pertama ini kan sudah sudah hal yang menaun yang setiap setiap tahun kita hadapi
Ini kan sudah hal yang menaun yang setiap tahun kita hadapi.
Kasihan warga masyarakat kita setiap tahun harus kebanjiran seperti itu.
Maka harus ada langkah yang konkret dari Pemprov DKI Jakarta.
Ketika bicara bantaran kali yang terkena dampak, Pemprov juga harus memberikan penghargaan kepada mereka. Gitu loh.
Jadi ada keseimbangan orang yang sudah berkorban kepada Pemprov, Pemprov juga harus memberikan penghargaan kepada masyarakatnya seperti itu.
Kan gitu loh. Jadi ada keseimbangan.
kan gitu loh jadi ada keseimbangan
Itu yang kita harapkan.
Tapi bukan berarti sekarang Anies bekerja sendiri, nggak ada wakil begitu, sehingga kemudian keteteran dan konsep-konsepnya ini.
Bahwa ada sebagian pekerjaan yang terganggu soal waktu misalkan.
Ya pasti, karena sendiri dengan berdua kan berbeda.
Pasti, tetapi dalam konsep besar nggak akan berubah.
Karena Pak Anies dipandu dengan RPJMD yang ditetapkan kita bersama gitu, gitu Mas.
Berarti terbantahkan bahwa kemudian anggaran ada.
Kalau konsep itu dibawa secara matang, tidak akan ada lagi penolakan.
Penolakan begitu ya. Insya Allah nggak ada, Mas.
Itu nggak ada ya? Enggak.
Oke, oke. Berarti kita memang berharap bahwa kemudian apa yang tadi disampaikan oleh Mas Yoga.
Solusi solusi yang subtantif begitu bisa mengeluarkan atau bisa membuat Jakarta ini tidak dikepung banjir begitu dan warga.
Solusi juga udah sebenarnya udah tergambarkan gitu. Sekarang tinggal bagaimana komitmen dari setiap kepala daerah, gitu, siapa pun kepala daerahnya, sampai kapan pun.
Itu dilakukan secara konsisten itu aja.
Oke, konsistensi yang perlu dan komitmen itu yang perlu dijaga.
Terima kasih Mas Gembong sudah hadir malam hari ini dan Mas Yoga terima kasih. Dan.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.